Kian Santang. Bisa saja saat ini dia sedang kehujanan, Raka. Tidak ada tempat untuk berteduh. Tapi tidak ada yang bisa kita lakukan lagi, Rai. Semua tempat sudah kita sisir.
Dan kita belum menemukan Rai Kian Santang.
Harusnya kita bersyukur, Rai.
Bahwa orang itu bukanlah Rai Kian Santang.
Tapi aku tidak bisa membayangkan.
Bagaimana jika Rai Kian Santang mengalami hal yang sama seperti orang tadi?
Kita harus segera menemukan Rai.
Aku tidak mau terjadi apa.
Apa pada Rai Kian Santang?
Kita akan mencari Rai Kian Santang.
Sampai ia ketemu.
Semoga tidak lama lagi.
Kita bisa bertemu dengan Rai Kian Santang.
Kini kalian sudah bebas.
Kalian boleh pergi dari tempat ini.
Terima kasih, Nyai.
Terima kasih Ki Lengser.
Pusing sia.
Eh.
Hidup.

Aduh.
Mati Nyai. Oh.
Kau yang telah
Tanganku, Lengser. Sekarang kau
Akan rasakan akibatnya. Kau
Aku marah, maka kau akan kuhabisin.
Atau mereka yang akan menghabisi kau, Lengser.
Eh, bando tua, dengekeun.
Bandot tua teh tidak bisa macam-macam dengan Nyai Mas saya.
Sok atuh kalau wani mah dengan saya.
Jangan banyak bicara kau, Langsir.
tidak itu sudah terjadi
Pukulannya kenceng.
Ini mah teh urusan saya.
Laki-laki lu lawan.
Sok, wani. Ayo. Rasakan ini.
Bondo tua.
Saya ini penggembala.
Biasa ternak kambing.
Eh, kamu bandot tua.
Nyai Mayang Sunda.
Aku nggak akan biarkan kau pergi dari sini.
Aku mau kau hanya tetap di sini.
Semua kemauanmu akan kuturuti.
Itu tidak akan terjadi, Bando Tua.
Aku tidak sudi menuruti kemauanmu.
Aku bukanlah perempuan yang seperti kau kira.
Kau tidak tahu siapa aku sebenarnya.
Aku tidak butuh hartamu.
Kau rasakan ini.
Rai Kian Santang.
Tidak perlu bersedih seperti itu lagi.
Kita doakan saja.
Semoga Rai Kian Santang baik-baik saja.
Aku tidak bisa berhenti memikirkan Rai Kian Santang.
Mungkin saat ini kita sedang berteduh dari hujan.
Namun bagaimana dengan Rai Kian Santang?
Bisa saja saat ini dia sedang kehujanan.

Tidak ada tempat untuk berteduh.
Tapi tidak ada yang bisa kita lakukan lagi, Rai.
Semua tempat sudah kita sisir.
Dan kita belum menemukan Rai Kian Santang.
Kita menunggu saja hujannya reda.
Dan setelah itu.
Kita akan mencari Rai Kian Santang.

Mencari ke mana, Raka?
Kita akan susuri.
Jalan dari Pajajaran ke Japura, Rai.
Barangkali di sana.
Kita bisa mendapatkan petunjuk.
Nek, bangun, Nek.
Nenek, nenek tidak apa-apa.
Makasih sudah menolong nenek.
Kalian siapa? Malam-malam ada di hutan.
Kami sedang berteduh, Nek.
Dan ini adik kandung saya.
Dan kami sedang mencari adik kami.
Nenek.
Nenek sedang apa malam-malam di hutan?
Sedang mencari daun-daunan untuk obat.
Nenek permisi dulu ya, Nak. Nek. Astagfirullahaladzim.
Kaki nenek terkilir.
Rumah nenek di mana?
Tidak jauh dari sini, Nak.
Biarkan saya aja.
Terima kasih, Nak. Sudah mengantar nenek. Mari silakan masuk. Ya masuk, silakan masuk.